Peristiwa penembakan 21 pekerja sipil dan seorang personel TNI di Papua bukan cerita biasa.
Cnn Indonesia juga hadir memberikan informasi secara akurat langsung dari Papua.
Meski demikian, tidak mudah melakukan peliputan di Papua yang memiliki luas sekitar 3 kali Pulau Jawa.
Awal Desember 2018, sebuah kabar memilukan datang dari tanah Papua.
Sebanyak lebih dari 20 pekerja sipil PT Istaka Karya dibunuh secara sadis oleh kelompok kriminal separatis bersenjata di Kabupaten Nduga.
Bersama Panglima TNI, tim CNN Indonesia tiba di Timika pada 5 Desember.
Saat itu, proses evakuasi korban baru saja berjalan, meski harus melalui berbagai hambatan.
Ini di Bandara Timika sedang berlangsung proses evakuasi terhadap beberapa jenazah yang sudah ditemukan oleh pihak aparat gabungan.
Dan saat ini jenazah kemudian akan dibawa ke rumah sakit setempat untuk dilakukan otopsi identifikasi sebelum kemudian diserahkan kepada pihak keluarga.
Selain korban sipil, ada pula personel TNI yang gugur akibat serangan separatis bersenjata.
Sebuah upacara militer sederhana digelar untuk menghormati jenazah korban sebelum kemudian diserahkan.

Pada tahap pertama, total ada 16 jenazah pekerja sipil dan satu jenazah anggota TNI yang berhasil dievakuasi.
Termasuk sekitar 20 warga yang selamat juga berhasil dievakuasi.
Evakuasi berjalan agak lambat karena terhalang medan yang berat.
Kabupaten Nduga terletak di kawasan pegunungan.
Tengah Papua dengan ketinggian lebih dari 3.000 meter di atas permukaan laut.
Cuaca sering kali berubah cepat, menyebabkan helikopter kesulitan melakukan evakuasi.
Sementara jalur darat belum sepenuhnya terhubung, sehingga butuh waktu sangat lama untuk mencapai Kabupaten Nduga.
Begitupun dengan kami, untuk melakukan peliputan, kami harus menggunakan pesawat untuk bergerak dari satu daerah ke daerah lainnya.
satu satu kesulitan kami untuk melakukan peliputan kami harus menggunakan pesawat untuk bergerak dari satu daerah ke daerah lainnya
Serangan kelompok kriminal bersenjata ini adalah sulitnya transportasi karena Papua ini sangat luas.
Jadi kami kebanyakan mana harus menggunakan pesawat seperti misalnya dari Jayapura, Wamena, kemudian juga ke Timika, itu harus menggunakan pesawat untuk menghemat waktu.
Dan di bulan Desember ini menjelang Natal, semua maskapai penerbangan sipil sudah penuh dan kami terpaksa harus menumpang dengan pesawat dari TNI Angkatan Udara.
Kami pun menumpang pesawat CN295 milik Skuadron 2 TNI Angkatan Udara.
Pesawat ini merupakan pesawat angkut sedang yang mampu mendarat dan lepas landas di landasan terbang terpencil.
Sehingga sangat cocok untuk dioperasikan di wilayah Papua.
Seperti inilah suasana di dalam kabin pesawat CN295 milik TNI AU.
Pesawat ini bisa menampung sekitar 40 sampai dengan 50 penumpang.
Dan juga bisa menampung barang-barang lainnya.
Dan karena kita menumpang, maka di sini juga membawa berbagai barang lain, seperti misalnya itu ada avtur juga di sini.
Semoga kita selamat sampai tujuan.
Kami mendarat di Jayapura.
Namun untuk menuju Kabupaten Nduga, kami terlebih dahulu
Harus ke Wamena.
Kali ini bersama Pangdam 17 Cendrawasih Papua.
Maijen TNI Yosua Pandit Sembiring.
Dan Kapolda Papua.
Kita akan menuju ke Wamena dan sekali lagi kita harus menumpang dengan pesawat CN295 milik TNI AU.
Di Wamena, Batalion 756 yang didukung helikopter Mi-17 telah bersiap melakukan operasi evakuasi dan penyisiran di Kabupaten Nduga. Ya, apa yang menjadi protap-protap.
Masih ada beberapa korban yang belum dievakuasi karena sulitnya medan.
Secara umum, Distrik Bua dan Yigi di Kabupaten Nduga, tempat terjadinya penyerangan dan pembunuhan,
Sudah bisa dikuasai oleh aparat TNI dan Polri.
Namun, kontak tembak juga masih terjadi secara sporadis.
Karena itu operasi pengamanan pun harus makin diperkuat.
Sementara bagi kami para pewarta,
Kesulitan utama ketika berada di Wamena adalah buruknya sinyal telepon.
Sehingga pelaporan maupun siaran langsung sulit dilakukan.
Setelah 2 malam di Wamena, kami pun kembali ke Jayapura menggunakan pesawat TNI AU.
Sejumlah pejabat TNI Polri juga kembali ke Jayapura.
Namun operasi evakuasi dan pengamanan.
Setelah 9 hari di tanah Papua, kami harus kembali ke Jakarta.
Konstruksi udah bisa dimulai lagi?
Pembangunan jembatan gitu?
Tapi kondisi udah aman?
Ya, saat ini saya sudah berada di Jayapura kembali dan beberapa saat lagi saya juga akan kembali ke Jakarta.
Persoalan Papua, kekerasan yang ada di Papua tidak bisa hanya ditangani oleh TNI.
TNI Polri sendiri.
Dibutuhkan berbagai stakeholder, berbagai kementerian, semuanya harus bersatu padu untuk memenangkan hati dan pikiran rakyat Papua.
Semua konflik di Papua hanya bisa dimenangkan oleh hati dan pikiran.